Tahun 2021 merupakan tahun kerbau logam berdasarkan astrologi Cina. Bagi sebagian etnis
Tionghoa, shio ini dipercaya memiliki pengaruh terhadap peruntungan mereka selama setahun.
Ini. Dan untuk mengetahui seperti apa tahun kerbau logam ini telah bergabung bersama kami.
Co-founder Feng Shui Consulting Indonesia, Angelina Fangba. Angel, selamat siang. Selamat siang. Selamat.
Sebelumnya, bagaimana kita melihat tahun ini? Banyak cobaan ya, karena saat ini pandemi masih
Terus berlangsung di Indonesia dan berbagai negara lainnya. Tapi tahun kerbau logam, apakah akan
Memberikan peruntungan yang maksimal. Dijelaskan dulu Mbak, tahun kerbau logam ini seperti apa?
Oke, kalau tahun kerbau logam, kalau misalnya ke tahun kemarin tahun tikus logam penuh dengan
Kejutan, maka tahun ini adalah tahun transisi dalam arti.
Kita sudah bisa beradaptasi dengan perubahan yang ada dan ini menuju perbaikan yang lebih.
Baik lagi. Meskipun perbaikannya bersifat stabil dan agak lambat, tetapi perlahan tapi pasti.
Semua akan terkendali. Perbaikannya ini di bidang apa? Karena banyak nih yang bertanya nih, apakah
Memang peruntungan dalam karir, misalnya dalam asmara, atau seperti apa? Bisa dijelaskan, Mbak Anjel?
Secara umum semester 1 mungkin masih akan sedikit sama ya dengan tahun tikus.
Di mana perlambatan ekonomi masih ada, kemudian pandemi juga masih bisa meningkat, tetapi.
Nanti di semester kedua sejak Juli 2021 ke atas, maka pertumbuhan ekonomi sudah mulai terlihat. Kemudian.
Pandemi juga sudah mulai terkendali dengan adanya vaksin. Jadi karena ada perbaikan, otomatis semua.
Bagian aspek dalam kehidupan juga akan berkembang, juga akan membaik step by step. Jadi hampir semua.
Bagian karena kan akan muncul istilahnya.
Untuk berjuang, rasa untuk bekerja lebih keras lagi karena ada harapan yang lebih baik. Oke, baik.
Bagaimana kita bahas satu-satu ya, karena banyak yang penasaran. Boleh. Yang pertama untuk investasi, untuk
Tahun ini, investasi apa yang kira-kira memberikan peluang cuan yang lebih? Oke, kalau di tahun
Kerbau logam ini sebenarnya disarankan adalah cari yang aman dan yang pasti saja. Ya, jadi kalau dari
Kita sendiri sesuai.
Terkoreksi, harganya turun, merupakan kesempatan untuk kita untuk membeli dengan harga yang murah. Tapi ini
Punya profil resiko yang berbeda. Jadi.
Tapi di tahun.
Kerbau logam ini kita sarankan adalah.
Pertama, cari aman yang pasti saja.
Tetapi juga harus memperhatikan.
Pada saat kita berinvestasi.
Di perusahaan yang terpercaya.
Karena potensi penipuan masih ada.
Oke, ada potensi penipuan.
Pastikan yang pasti-pasti saja.
Jika ingin ada yang
Memutuskan untuk membuka usaha.
Berwira swasta, apakah ini tahun yang baik?
Tahun ini kalau misalnya.
Peluangnya belum pasti.
Dalam arti kalau mau pindah karir tempat yang baru.
Peluangnya belum pasti.
Lebih baik. Kemudian kalau
Mau mengembangkan ekspansi bisnis juga.
Masih tanda tanya, maka.
Lebih bagus ditunda dahulu. Kenapa?
Karena kan pandemi masih ada.
Perlambatan ekonomi juga masih.
Berpotensi untuk ada. Jadi
Sebaiknya kita berfokus.
Pada, kalau untuk karir berfokus pada.
Meningkatkan kualitas diri.
Pada saat wait and see ini.
Kemudian kalau misalnya kita mau ekspansi bisnis.
Lebih bagus kita berfokus untuk memperkuat.
Dana cadangan kita. Jadi kita harus
Berjaga-jaga di tahun ini.
Baik, ini bagi para jomblo.
Karena tadi harus yang pasti-pasti.
Apakah bisa tahun ini?
Memulai untuk berumah tangga.
Wait and see dulu sampai tahun depan.
Kalau berumah tangga, kalau misalnya.
Belum punya pacar, kalau saran saya sih.
Jangan putus asa.
Tetap berusaha, tetap perluas pergaulan.
Perbaiki penampilan, kemudian.
Meminta tolong dari orang sekitar mungkin.
Bisa mengenalkan ya calon-calon potensi jodoh.
Jadi jangan menyerah.
Tetapi di satu sisi.
Dalam arti kalau sekarang misalnya.
Bertemu itu sulit ya.
Dan hanya semua hanya via online dan lain sebagainya.
Bagaimana kita mengecek.
Calon potensi jodohnya itu seperti apa.
Kepribadian seperti apa.
Untuk bisa memastikan bahwa.
Memang sesuai yang di iklan.
Diiklankan ya pada saat kenalan.
Ya. Jadi siapa pun itu.
Di tahun ini silakan.
Kalau mau mencari jodoh silakan.
Tetapi kalau misalnya karena pekerjaan.
Atau karena kesibukan diri kewalahan.
Maka disarankan jalani dengan santai aja.
Mari berbicara mengenai
Yang kita tahu banyak terjadi cobaan.
Di luar pandemi banyak bencana yang terjadi.
Di awal tahun ini.
Apakah di rentang pertengahan
Hingga akhir tahun.
Ada potensi kemungkinan bencana kembali terjadi.
Atau seperti apa, Mbak Angel?
Oke, kalau di tahun kerbau logam,
Potensi bencana yang mungkin terjadi.
Yang pertama adalah jenisnya bencana elemen tanah.
Jadi kalau elemen tanah itu contohnya adalah
Gempa bumi, kemudian tanah longsor.
Kemudian tanah bergerak ya.
Ini masih berpotensi terjadi.
Kemudian elemen air sendiri.
Bencana elemen air contohnya adalah banjir.
Dan kemudian karena ada gempa bisa menyebabkan tsunami.
Nah, apakah masih bisa terjadi?
Kalau berdasarkan prediksi kita.
Berdasarkan hasil riset kita.
Di bulan Februari ini.
Merupakan salah satu bulan yang berpotensi terjadinya bencana tersebut.
Jadi bagi yang tinggal.
Atau bagi yang dekat dengan daerah yang berpotensi bencana tersebut.
Sebaiknya antisipasi, lakukan antisipasi.
Dan kalau kita ada rencana mau ber.
Maka sebaiknya kita juga harus lebih berhati-hati.
Ramalan cuacanya seperti apa.
Nah, kalau untuk elemen tanah sendiri.
Yang gempa bumi, kemudian tanah longsor.
Kemudian tanah bergerak ini.
Akan lebih besar lagi.
Chance-nya atau kesempatan untuk terjadinya.
Adalah di bulan April.
Kemudian bulan Juli.
Kemudian bulan.

yang berpotensi terjadi dan yang berpotensi tersebut untuk berjalan ke sana maka kita harus lebih berhati hati lihat dulu cek dulu ramalan cuacanya seperti apa
Bisa muncul adanya potensi bencana alam yang berhubungan dengan elemen.
Baik, jadi selalu waspada ya.
Karena memang juga Indonesia rawan bencana.
Kita tahu beberapa kali terjadi gempa bumi.
Ada gunung berapi juga.
Jadi memang harus waspada saat.
Melakukan perjalanan ataupun di mana pun Anda berada.
Terakhir, banyak kemudian yang mengatakan.
Tahun ini saya kurang beruntung.
Kira-kira shio mana yang lebih beruntung?
Dibandingkan CEO lainnya.
Karena kita tahu kondisi pandemi.
Tidak boleh patah semangat, harus semangat.
Karena semua kalau tidak dilakukan dengan usaha.
Memang tidak akan sampai pada tujuan.
Kalau untuk shio yang bagus di tahun ini.
Ya, ada empat, yaitu shio tikus.
Kemudian sio ayam.
Kemudian shio monyet dan shio ular ya.
Keempat shio ini.
Secara umum ya, secara general.
Mendapatkan kita sebut dengan.
Kelancaran ya di tahun ini.
Dalam arti kata,
Bisa mendapatkan peluang-peluang yang baik.
Kemudian dalam segala yang diusahakan.
Bisa diberikan kelancaran ya. Nah.
Meskipun mereka beruntung, ini bukan berarti.
Kebal COVID ya Mbak Elvira ya.
Bukan berarti harus boleh sembarangan.
Atau bagaimana ya.
Tetap harus menjaga kesehatan.
Kemudian juga bukan berarti harus bersantai.
Justru gunakan kesempatan di tahun ini.
Untuk lebih aktif.
Memperluas network, memperluas pergaulan.
Kemudian meningkatkan kualitas diri.
Meningkatkan kemampuan diri.
Supaya pada saat peluang itu datang kita bisa meraihnya.
Jadi saya ucapkan selamat untuk 4 shio ini.
Terima kasih Empatio.
Meskipun yang lainnya tidak boleh patah semangat ya.
Masih terus harus berusaha untuk tahun ini.
Betul, betul. Semua harus setiap tahun kan harus kerja keras. Ya.
Yang lain mungkin ya ada.
Ada yang mengalami hambatan ya.
Ada yang mungkin kurang dilancarkan.
Tapi bukan berarti tidak bisa sukses.
Bedanya adalah kalau yang itu bisa.
Dapet jalan tol ya kita jalan biasa pun oke.
Tetap bisa kok sampai di tujuan.
Nah, itu dia poinnya. Jalan biasa juga bisa.
Sampai di tujuan.
Meskipun ada hambatannya.
Mbak Angelina Van, terima kasih sudah.
Meluangkan waktu sharing bersama kami.
Pada siang hari ini.
Sama-sama, semoga semua pemirsa CNN Indonesia.
Semakin sukses dan makmur.
Selalu sehat selalu.
Baik, sehat-sehat selalu Mbak Angel. Terima kasih, selamat siang.